Orang tua. Oh, maaf Pak Ustadz Musa, kok mukanya nampaknya nggak seneng ya sama Haikal ya?
Kalau Haikal masih mau belajar dan mondok di Pondok Pesantren Kunanta.
Bukan begitu Ustazah Nurul? Ya.
Taruhan itu sama dengan berjudi.
Dan berjudi itu dilarang dalam i.
Itu termasuk perbuatan-perbuatan
Dan dalilnya pun ada.
Di dalam surat Al-Maidah ayat.
Nah, kalian kalau nggak tahu.
Nanti kalian buka lagi Al-Qur'annya.
Terus kalian baca ya.
Nanti kalian biar tahu.
Iya, Pak Ustadz.
Ya udah, Pak Ustadz.
Sobri mau pamit dulu ya, Pak Ustadz.
Saya juga mau pamit dulu ya, Pak Ustadz.
Di sini terus ya.
Kalau kamu mondok di sini.
Terus siapa yang jagain ibu?
Raffi jaga ibu.
Pakde yang jagain.
Tapi nanti kalau Mas Haikal udah selesai mondok,
Ibu janji, gantian Raffi yang di sini, ya.
Ya udah, bentar lagi maghrib.
Ntar ketinggalan kereta.
Iya, Pak De.
Kamu baik-baik di sini ya, Nak.
Salam buat suami ya.
Iya, terima kasih ya, Mas.
Udah, sedih-sedihannya udah.
Siap-siap sholat maghrib berjamaah ke masjid.
Iya, Pak Ustadz.
Ya, jalan udah kayak keong begitu.
Kecoa, kecoa, kecoa.
iya kejuang kejuang
Tuh kan cepet.
peri peri kiri peri
Raffi bangun dulu yuk, kita turun.
Kayaknya ibu kecopetan deh.
Maaf bang, kayaknya saya kecopetan deh.
Dompet saya nggak ada, jadi.
Ibu, kalau nggak punya duit jangan naik angkot.
Udah jauh lagi.
Perjalanan masih jauh.
Dan aku sama sekali nggak punya uang.
Terus kita gimana nunggu pulangnya?
Sabar ya sayang ya.
Handphone ibu masih ada nak.
Ibu coba telepon Pak D dulu ya.
Assalamualaikum, Mas Dayat.
Mas Dayat, aku dapat musibah, ini aku kecopetan.
jadi aku udah ngerti
Jadi aku udah gak punya ongkos buat pulang, Mas.
Aku boleh minta tolong, Mas?
Tolong jemput aku sama Raffi, Mas.
Ini aku ada di Jalan Sukaraja, Mas.
Kurang lebih 100 meter dari kantor kecamatan.
Mas, kalau bisa Haikal jangan tahu ya, Mas.
Aku gak mau Haikal khawatir.
Tunggu di sana.
Iya, terima kasih Mas Dayat.
Ya Allah, musibah.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah.
Pakde, iya. Pakde kenapa panik begitu?
Ini ibunya Haikal kecopetan diangkut.
Jadi saya mau nggak mau harus nyusul.
Ya, tapi kerjaan saya banyak, Pak Ustadz.
Anak-anak mesti makan.
Ya udah gini aja.
Pakde tetap di sini, tetap siapin makanan.
Biar saya nanti yang nyusulin ibunya Haikal ya.
Makasih banyak, Pak Ustadz.
Cepetan Pak Ustadz ya.
Saya takut khawatir sama ibunya.
Tapi minta tolong Pak Ustadz ya.
Si Haikal tahu.
Kalau ibunya kena masalah.
Takut dia panik.
ya pak ustadz ya tolong
iya pak d pak
Tolong, tolong, tolong. Iya, Pak De, Pak De. Bang, masih banyak.
Makasih banyak Pak Ustadz.
Sekarang ibunya Haikal ada di mana, Pak De?
Rapi. Ya udah, Pak De.
Makasih banyak, Pak Ustadz.
Kamu kenapa mukanya murung gitu?
Kenapa saya lagi?
Jadi masalah kenapa?
Aku gak suka sama dia.
Gak suka kenapa?
Sejak dia datang.
Aja bikin masalah.
Bikin orang kesel aja.
Terutama sama aku.
Hasilnya kan padahal rapi.
Padahal aku udah ngecat rapi banget.
Eh, dirusak sama Haikal.
Tidur ranjang aku.
Malah aku yang dituduh ngompol.
Itu bikin malu aku aja.
Mau ikut dong?
Gak mau deket-deket sama anak yang masih pipis di kasur.
Padahal kan aku tuh udah seneng banget.
Mau pergi sama ibunya.